Dan untuk mengetahui bagaimanakah operasional LRT pada hari ketiga usai diresmikan Presiden Joko Widodo,
Telah bersama kami produser lapangan CNN Indonesia Nindya Yuwono di Stasiun Harjamukti Cibubur, Depok, Jawa Barat.
Halo, selamat pagi Nindya. Bagaimanakah kesibukan di stasiun LRT Harjamukti dan bagaimana pengaturan penumpang?
Baik di dalam stasiun maupun di dalam LRT sendiri.
Setelah LRT resmi beroperasi. Nah, saat ini untuk mengetahui bagaimana antusias calon penumpang yang akan menaiki LRT, saat ini saya sudah
Bersama dengan salah satu penumpang yaitu Okta.
Selamat pagi Mbak Okta.
Mbak, kalau boleh tahu dari mana mau ke mana, Mbak?
Saya dari sini mau ke Kalibata.
Nanti mau turun ke mana ini, Pak? Di mana gitu?
Nah, ini baru pertama kali atau kemarin setelah resmi beroperasi udah coba, Mbak?
Kemarin udah coba sih sekali.
Menurut Mbak Okta, gimana Mbak first impression naik LRT?
Lebih gampang ya, soalnya dia.
Terintegrasi dengan KRL.
Jadi habis naik ini saya bisa langsung naik KRL, terus turun deket kantor bisa jalan kaki.
Tapi ini kan nunggunya agak lama ya Mbak, 20 sampai 30 menit.
Is it okay atau ada pertimbangan lain, Mbak, nggak apa-apa gitu atau gimana?
Sebenarnya kalau udah tahu jadwalnya kita bisa menyesuaikan sih ya, harusnya gitu.
Tapi tadi ke stasiun ini naik apa, Mbak?
Oh, saya naik motor dulu.
Nah, itu parkirnya di mana, Mbak?
Di Wiladatika, di Taman Bunga.
Itu jauh dari sini atau gimana, Mbak?
Agak lumayan ya jalannya, 5 sampai 7 menitan.
Nah, ini kan beberapa stasiun itu kan tidak ada kantong parkir, tapi kalau di sini ada yang lumayan dekat.
Kalau menurut Mbak sendiri kayak gimana, Mbak?
Itu termasuknya agak lumayan juga ya, lebih bagusnya sih kalau parkirannya ada di stasiunnya.
Jadi orang-orang lebih mudah gitu, nggak harus jalan kaki dulu gitu.
Oke deh, makasih ya Mbak Okta waktunya. Selamat jalan, hati-hati di jalan.
Nah, itu tadi Freddy, beberapa PR begitu ya dari LRT Jabodebek yang sudah resmi beroperasi.
Karena memang tadi sejak kami memantau pagi hari tadi sampai saat ini saya melaporkan.
Memang masa tunggu atau waktu tunggu kereta satu ke kereta lainnya ini masih sekitar 20 sampai 30 menit. Begitu.
Dan kemarin sempat dikonfirmasi langsung oleh manajer PR.
Ada beberapa sebab gitu. Salah satunya adalah transit yang masih sedikit.
Untuk saat ini trainset yang sedang beroperasi ada 12.
Rencananya nanti jika sudah beroperasi kemudian menyesuaikan jumlah penumpang.
Ini nantinya akan ada 27 trainset yang beroperasi.
Nanti kalau ada 27 transit, masa tunggu atau waktu tunggu kereta satu ke kereta lainnya ini hanya 8 menit.
Jika dibandingkan dengan MRT Jakarta yang sudah lebih dulu beroperasi begitu.
Waktu tunggunya hampir sama.
Kalau MRT ini masa tunggunya 7.
Sampai 8 menit. Nah, permasalahan yang lain.
Adalah kantong parkir, Freddy.
Di sini memang untuk kantong parkir.
Di Harjamukti ada 3 lokasi.
Yaitu yang pertama tadi seperti
Mbak Okta ada di
Taman Bunga Wiladatika.
Kemudian ada di salah satu mal.
Begitu ada satu lagi di
Jadi masih beberapa untuk.
Ini masih terbilang.
Cukup sedikit untuk kantong.
Parkirnya karena menyesuaikan dengan
Sebenarnya desain dari stasiun LRT ini.
Yang memang digunakan.
Untuk transportasi publik.
Jadi diharapkan masyarakat.
Mengubah mindset untuk berangkat dari rumah.
Ini sudah menggunakan transportasi.
Umum. Dan ini yang masih menjadi
PR-nya adalah feeder-feeder atau kendaraan.
Penghubung untuk ke stasiun.
LRT begitu seperti Transjakarta.
Ataupun kendaraan angkutan umum lainnya.
Untuk bisa mengangkut masyarakat sehingga.
Masyarakat dari rumah berangkat ini sudah.
Menggunakan transportasi umum sehingga.
Pribadi ini bisa ditekan, kemudian.
Kemacetan bisa terselesaikan.
Kembali ke Anda, Freddy.
Ya, tentunya kita harapkan ada.
Perbaikan kualitas dan juga.
Fasilitas yang disediakan oleh pihak pengelola.
LRT. Terima kasih atas laporannya.
Dari Stasiun Harjamukti, Depok, Jawa Barat.
Selamat kembali bertugas.